Beberapa nama obat yang dianggap bisa menyembuhkan pasien COVID-19 beredar di media sosial.
Badan Pengawas Obat dan Makanan atau BPOM telah mengingatkan bahwa obat-obat tersebut merupakan obat keras.
Yang tidak bisa sembarangan untuk digunakan.
Ivermectin merupakan obat antiparasit yang digunakan untuk mengatasi penyakit akibat infeksi cacing.
Kemudian azitromisin adalah obat untuk mengobati infeksi bakteri di berbagai organ dan bagian tubuh.
Seperti saluran pernapasan, mata, kulit, dan alat kelamin.
Sedangkan dexamethasone biasa digunakan untuk mengobati artritis, reaksi alergi, serta masalah pernapasan.
Ketua Harian Himpunan Pedagang Farmasi Pasar Pramuka Yoyon mengakui ada peningkatan pesanan terhadap obat-obat tersebut.
Iya, para masyarakat banyak mencari obat-obatan seperti itu yang katanya bisa membantu penanganan.
Covid ini seperti azitromisin, Intermac, Ivermectin gitu, oseltamivir gitu, seperti kayak begitulah yang dicari masyarakat sekarang ini.
Dokter spesialis paru Erlang Samudro menyayangkan adanya penyebaran berbagai obat tersebut.
Ia menjelaskan, pasien yang ingin menggunakan obat-obat tersebut haruslah melalui pengawasan dokter.
Ya, itu semua obat-obatan yang kita berikan ke pasien-pasien COVID.
Tapi saya kasih tahu lagi bahwa obat-obatan tersebut sebaiknya dengan resep dokter.
Karena kan ini kita mengobati pasien itu personalized, jadi ya.
Jadi ada interaksi obat, kemudian ada kontraindikasi obat.
Itu kan yang milih seharusnya dokter.
Jadi nggak semua itu bisa langsung dipakai oleh satu orang ke orang lain sama gitu.
Kan ada indikasi, kontraindikasi, sama toleransi.
Saat ini, Dr. Erlang menyarankan agar masyarakat tidak mudah percaya informasi terkait obat-obatan yang dianggap bisa menyembuhkan COVID-19.
Apalagi membeli atau mengonsumsi tanpa anjuran dari dokter.
Iqbal Kiarso, Fajar Indrajaya, Jakarta.